Kita ke informasi selanjutnya.
Dinas Perhubungan Kota Bandung melakukan razia terhadap angkot yang tidak layak jalan pada Senin pagi.
Razia ini dilakukan untuk memperbaiki pelayanan angkutan umum di Kota Bandung.
Puluhan angkot di Kota Bandung terjaring razia yang digelar oleh Dinas Perhubungan Kota Bandung di Jalan Jakarta, Senin pagi.
Razia ini dilakukan berdasarkan Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2017 tentang pembatasan waktu operasional angkutan umum di Kota Bandung.
Kriteria angkot yang dianggap tidak layak jalan yaitu tidak memiliki kelengkapan surat kendaraan, seperti STNK, SIM, kartu pengawasan, atau izin trayek.
Angkot itu juga tidak memiliki uji kir dan persyaratan layak jalan serta berusia lebih dari 10 tahun.
Ini merupakan salah satu angkot yang dinyatakan tidak layak oleh Dishub.
Bisa dilihat di sini ada plat kendaraannya sendiri tidak ada, namun ditaruh di dalam.
Dan kemudian kita coba lihat ke dalam.
Tuas persnelingnya bentuknya seperti ini dan
Di sini bisa lihat fisik kendaraannya yang sudah cukup tua.
Dan ini merupakan angkot yang dinyatakan tidak layak.
Dan tentunya jika kita melihat dari kondisi kendaraan ini, tentunya kita harus mempertanyakan apakah aman bagi para penumpang.
Razia angkot ini pun sempat menimbulkan keributan antara petugas dengan supir angkot.
Mobil saya kan 2016 atas kuban terbaru kan, jadi istilahnya mau ditilang apanya?
Masalah KIR, ya bukannya kita nggak mau KIR.
Waktu itu kan ada kesepakatan.
Sebelum Grab istilahnya memenuhi persyaratan yang dibikin oleh di sub masalah 108, ya kita bisa ditunda akhirnya.
Kaget. Setuju nggak tapi?
Ya setuju, setuju nggak setuju sih. Kenapa tuh?
Ya kan karena yang mobil saya kan hilang surat-suratnya.
Nggak tahu, ini belum ada keputusan.
Dari 92 angkot yang terjaring razia,
Sebanyak 4 angkot terpaksa ditahan karena dianggap tidak layak jalan.
Sanksinya kalau persyaratannya tidak komplit ya mungkin kita kandangkan.
Salah satunya banyak kendaraan yang tidak sesuai dengan Perda nomor 4 tahun 2017.
Mengenai pembatasan usia kendaraan dari penerbitan STNK.
Jadi banyak kendaraan yang sudah usianya lebih dari 10 tahun.
Maka kita akan kandangkan.
Berdasarkan data Dishub Bandung, saat ini terdapat 5.318 angkot di Kota Bandung.
Dari jumlah tersebut, sebanyak 1.416 angkot dinyatakan tidak layak jalan.
Franky Wijaya, Bandung.